Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim menjawab kisruh lagu Rasa Sayange yang diklaim oleh Malaysia.
Anwar Ibrahim menyatakan lagu yang liriknya identik dengan dialek Maluku ini murni milik Indonesia.
Hal ini disampaikan oleh Anwar dalam acara Temu Anwar Jakarta pada Selasa malam.
Anwar mengaku bahwa Indonesia memiliki keindahan serta kesenian yang harus dihargai.
Kisruh klaim lagu Sayange sempat heboh pada 2007 silam. Ini luar biasa. Saya belum pernah lagi di
Warga Indonesia jengkel lantaran lagu asal Maluku tersebut dipakai untuk mempromosikan pariwisata Malaysia yang bertajuk Truly Asia. Demokratik.
Lagu ini kembali diputarkan dalam pembukaan SEA Games di Malaysia pada 2017 lalu.
Lagu ini diputarkan saat pentas budaya kolosal Malaysia.
Dulu pernah sebab lagu Rasa Sayang ni.
Ada yang bicara soal, katanya itu dari kami, dari asalnya Malaysia.
Itu Google aja lalu tahu sejarahnya.
Kita tahu asalnya Indonesia, tapi kita anggap budaya Melayu rantau ini merasakan rasa sayang.
Itu budaya bersama.